Juta kasus positif COVID-19 di Indonesia dan tadi kita sudah sama-sama mendengarkan bagaimana kemudian testimoni dari para penyintas COVID-19.
Untuk itu, bagi Anda yang masih sayang dengan keluarga Anda, masih ingin berkumpul bersama keluarga, terus terapkan protokol kesehatan.
Karena itulah satu-satunya cara yang bisa kita lakukan untuk saling jaga.
Buktikan rasa sayang Anda kepada orang terdekat Anda, orang terkasih Anda dengan terus menerapkan protokol kesehatan.
Kasus positif COVID-19 di Indonesia resmi menembus angka 1 juta kasus pada hari ini.
Lalu bagaimana perjalanan lini masa dari kasus COVID-19 sejak kasus pertama hingga akhirnya menembus 1 juta?
Kita akan bahas bersama malam hari ini berdasarkan data yang telah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini dia, kasus COVID-19 pertama kali diumumkan oleh Presiden Joko Widodo saat itu pada 2 Maret 2020.
Ada dua warga Depok, Jawa Barat yang dinyatakan positif COVID-19.
Kemudian 13 hari setelahnya kasus COVID-19 pun menembus 100 kasus, tepatnya pada 15 Maret.
Selanjutnya, kasus COVID-19 di Indonesia mencapai angka 1.000 kasus atau tepatnya 1.046 kasus pada 27 Maret.
Rata-rata kasus perharinya dalam 12 hari ini ada sebanyak 78 kasus dalam sehari.
Lonjakan kasus COVID-19 dilaporkan berasal dari testing yang dilakukan secara massal dan juga dinyatakan bahwa adanya potensi-potensi atau acara-acara yang menimbulkan kerumunan.
Salah satunya adalah ini dia yang dinyatakan adalah pertemuan HIPMI Jawa Barat yang ada di Karawang.
Untuk itu, Presiden Joko Widodo pun mengambil langkah dengan menerbitkan aturan tentang pembatasan sosial berskala besar atau PSBB pada 31 Maret yang kemudian diterapkan di sejumlah daerah.
Termasuk di ibu kota.
Pada 10 April. Kita lihat bersama, kalau tadinya mall ramai, kemudian menjadi sepi, itu semua dilakukan untuk sama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Selanjutnya, kasus COVID-19 di Indonesia mencapai 100.000 kasus, dari 1.000 menjadi 100.000.
Ini berlangsung tepatnya.
Kasus, yakni pada 27 Juli.
Jadi dari 27 Maret sampai 27 Juli ini ada 4 bulan.
Untuk bisa kemudian dari 1.000 menjadi 100.000.
Dalam harian atau kasus hariannya ini dalam rentang waktu 4 bulan semakin bertambah rekornya bahkan mencapai 2.657 kasus.
Tepatnya pada 9 Juli 2020.
Lonjakan kasus yang menembus 100.000 ini dilaporkan berasal juga dari beberapa kerumunan atau klaster-klaster yang dinyatakan oleh pemerintah.
Mulai dari klaster Secapa Bandung, ada Ijtima Goa, kemudian adanya juga ini dia libur Idul Fitri.
Tepatnya pada 22 hingga 25 Mei 2020.
Memang sebenarnya dalam periode ini pemerintah melalui Kementerian Perhubungan sudah membatasi transportasi selama libur Idul Fitri ataupun mudik.
Tepatnya ini mulai dari
Tapi tetap saja masih ada orang-orang yang nekat.
Kalau kita ingat bahkan ada beberapa yang sampai bersembunyi di dalam truk hanya untuk mudik.
Sementara itu yang sedang Anda saksikan ini adalah contoh-contoh dari razia protokol kesehatan yang terus dilakukan dalam setiap operasinya.
Razia masker dilakukan di sejumlah daerah termasuk di DKI Jakarta yang berlangsung sejak 21 Juli.
Berikutnya, kasus COVID-19 ini menembus angka 1 juta pada hari ini.
Ini dia, 1 juta kasus.
Di 26 Januari 2021 atau artinya bertambah 900 ribu dalam kurun waktu 6 bulan.
Dalam 6 bulan bertambah 900 ribu kasus.
Di mana rekor kasus harian hingga saat ini mencapai 14.224 kasus.
Dan lonjakan kasus pada periode ini terjadi pada beberapa acara-acara yang menimbulkan kerumunan.
Mulai dari kerumunan dalam acara Rizik Syihab, terutama yang berlangsung di Petamburan beberapa waktu lalu.
Kemudian kasus hukumnya pun berjalan.
Dan termasuk juga di antaranya adalah adanya libur tahun akhir tahun ya, tahun baru.
Salah satu klaster yang dinyatakan oleh pemerintah.
Selain itu, pemerintah juga menerapkan beberapa keputusan untuk meredam pandemi COVID-19.
Dengan mengurangi jumlah hari libur, akhir tahun, dan memberlakukan penerapan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di Jawa Bali sejak 11 Januari 2021 lalu.
Faktanya apa? Faktanya masih banyak orang-orang yang tidak benar pakai masker.
Padahal masker adalah cara kita untuk melindungi diri dan juga melindungi sesama.
Itu tadi bagaimana perjalanan kasus COVID-19 di Indonesia yang semakin lama terus melonjak.
Bahkan hari ini sudah lebih dari 1 juta kasus sejak pertama kali diumumkan pada awal Maret lalu.
Kasus COVID-19 terus bertambah meskipun aturan pembatasan aktivitas masyarakat juga sudah diterapkan di sejumlah daerah.
Saya mau tunjukkan gambar ini.
Kita sama-sama harus ingat bahwa melonjaknya kasus COVID-19 juga membuat rumah sakit dan tenaga kesehatan di sejumlah daerah sudah mulai kewalahan.
Lahan. Tempat pemakaman umum juga sudah mulai krisis lahan akibat bertambahnya korban meninggal COVID-19.
Yang bisa kita lakukan bersama adalah terus menerapkan protokol kesehatan.
Jangan bosan, karena inilah satu-satunya cara yang bisa kita lakukan untuk menunjukkan kepedulian, menunjukkan rasa sayang kita dengan terus menerapkan protokol kesehatan.
Jangan bosan, pakai masker Anda.
Hindari kerumunan, jaga jarak, dan rajinlah mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir.